Dwiono mengaku senang mendapat suntikan vaksinasi booster COVID-19.
Mesti mengaku tidak tahu persis jenis vaksin yang disuntikan.
Ia ingat betul vaksin kedua diterima 3 bulan lalu.
Tak ada efek samping yang ia rasakan akibat vaksinasi ini.
Nggak ada, Pak, nggak ada sama sekali, nggak ada.
Bagi saya nggak ada ngaruh ya.
Dwiono menjadi satu dari 200 orang lebih narapidana.
Yang mendapat vaksinasi booster di Lapas Wirogunan Rabu pagi.
Kantor Wilayah Hukum dan HAM Daerah Istimewa Yogyakarta mencatat,
Tak ada satupun kasus COVID-19 yang dialami napi di lapas kelas 2A ini.
Ini semua berkat kerjasama Kepala Divisi Pemasyarakatan dengan Kalapas.
Artinya bahwa Kalapas sangat intens memonitor seluruh warga binaan.
Yang dalam rangka meningkatkan kesehatan.
Vaksinasi booster ini masih akan dilanjutkan pada 29 Maret untuk 150 warga binaan.
Selain di lapas, vaksinasi juga akan dilakukan di rumah tahanan Yogyakarta.
Untuk lebih dari 150 orang.
Meski tak pernah meninggalkan lapas dan rutan,
Napi-napi ini tetap berisiko terinfeksi COVID-19 dari kunjungan pihak luar tahanan. Tim Liputan CNN Indonesia.